Ya, dan aksi unjuk rasa mahasiswa di depan Istana Negara Jakarta hingga malam ini masih terus berlangsung.
Polisi sendiri sebenarnya sudah memberi waktu hingga pukul 18 waktu Indonesia Barat tadi agar para demonstran membubarkan diri.
Untuk mengetahui situasi terkini di lapangan sudah ada koresponden Miladia Rahma.
Selamat malam, Mila. Bisa Anda gambarkan kepada kami bagaimana situasi di depan istana sekarang?
Selamat malam Indra, seperti tadi sudah disampaikan bahwa saat ini sampai dengan pukul 7.30 malam.
Tampaknya ratusan mahasiswa ini masih tetap bertahan di Jalan Medan Merdeka Barat ini.
Kalau Anda bisa saksikan di belakang saya, beberapa saat yang lalu memang ratusan mahasiswa ini dari Aliansi BEM se-Indonesia ini.
Sempat melakukan sholat maghrib dan juga sholat isya berjamaah.
Namun saat ini mereka masih belum bergerak, artinya masih stuck tertahan di Jalan Merdeka Barat ini, Indra.
Sementara di depannya.
Kita lihat ini ada barikade dari pihak kepolisian, ada lebih dari sekitar 2.088 petugas gabungan.
Baik dari TNI kemudian Polri yang sedari pagi sudah mengamankan jalannya aksi aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa yang dimulai sejak pukul 10 tadi pagi.
Ada sekitar 4 mobil taktis yang juga masih bertahan di sini.
Kita lihat memang tampaknya masih tenang kondisinya, namun tetap saja tampaknya semua pihak mulai mengantisipasi adanya kenaikan atau eskalasi aktivitas di sini.
Praktis sampai dengan.
Malam hari ini bisa saya informasikan bahwa jalan dari arah Harmoni menuju ke Sudirman praktis lumpuh total.
Namun sebaliknya arus lalu lintas dari arah Harmoni menuju Sudirman ini masih tetap berjalan.
Maksud saya yang tadi dari arah Sudirman menuju Harmoni praktis kemudian berhenti.
Namun arah sebaliknya masih bisa terus berjalan begitu.
Ya, Mila, bisa Anda gambarkan apakah memang ada rencana dari pihak kepolisian akan membubarkan paksa
Aksi unjuk rasa ini karena kalau melihat peraturan yang ada seharusnya aksi unjuk rasa hanya bisa berlangsung hingga pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Iya Indra, bicara soal aturan ini memang tadi juga sudah dilakukan bahwa pada sekitar pukul 6 sore tadi pihak kepolisian bahkan dari Kapolres Jakarta Pusat sendiri juga sudah bersiaga di baris depan untuk kemudian menghimbau kepada para mahasiswa yang sudah bertahan sejak pagi tadi untuk kemudian membubarkan diri.
Namun tentu saja tampaknya pihak kepolisian masih memberikan.
Kelonggaran waktu bahkan sampai dengan lepas Isya seperti saat ini begitu.
Kemungkinan memang tampaknya polisi tidak akan kemudian mengulur waktu lagi.
Tampaknya beberapa saat lagi, tapi saya tidak bisa memastikan karena kita akan melihat situasi dan dinamika di lapangan seperti apa.
Mau tidak mau akan pihak kepolisian juga akan bergerak untuk terus membubarkan mahasiswa.
Karena semakin malam tentu saja kondisinya tentu saja tidak bisa semakin dipastikan.
Karena mungkin peluang terjadinya kericuhan juga semakin besar.
Provokator-provokator yang kemungkinan bisa masuk juga akan semakin besar.
Jadi kalau kemudian saya masih belum bisa pastikan apakah kemudian segera setelah ini kemudian pihak kepolisian akan memukul mundur.
Tapi tampaknya pihak kepolisian juga tidak akan memberikan peluang kepada para mahasiswa ini untuk bertahan lebih lama.
Mila, apakah para pengunjuk rasa yang berkumpul di depan istana ini perwakilannya sudah ada yang diterima oleh pihak istana, dalam hal ini mungkin diterima langsung oleh presiden?
Atau mereka karena tidak diterima perwakilannya sehingga mereka bertahan hingga malam hari ini?
Dari informasi yang kemudian kami dapatkan juga dari beberapa teman yang sempat liputan beberapa saat yang lalu.
Kami masih belum mendapatkan informasi apakah perwakilan dari Aliansi BEM se-Indonesia ini juga telah dipanggil baik dari pihak istana maupun melalui Sekretariat Negara.
Kami masih belum mendapatkan.
Tapi memang kalau kita melihat dari situasi yang kemudian sekarang masih terjadi.
Bisa jadi karena memang.
Mereka, suara mereka juga masih belum didengarkan atau didengar juga oleh pihak istana.
Ini tampaknya juga ada, kalau kita lihat di depan saya ini ada sedikit keramaian, Indra.
Saya masih belum tahu. Mungkin kita bisa mendekat sambil melihat seperti apa dinamika yang terjadi.
Kalau kita bisa melihat tampaknya ini sedang ada negosiasi antara mahasiswa juga dengan pihak kepolisian.
Untuk kemudian kalau boleh saya baca, ini tampaknya pihak kepolisian juga memberikan arahan atau himbauan kepada para mahasiswa.
Untuk segera membubarkan diri.
Kita masih akan terus melihat.
Saya akan mencoba mendekat seperti apa.
Dua pihak ini juga tampaknya masih belum berubah posisi.
Pihak kepolisian masih berjaga di barikade belakang.
Semuanya sudah siap dengan perlengkapan mereka.
Helm tameng juga sudah dipakai.
Kita melihat juga di ujung berseberangan.
Ini kita melihat ada mahasiswa.
Juga tampaknya juga.
Oh, ini terlihat sudah bersalaman.
Kemungkinan besar.
Ini sudah tercapai kesepakatan.
Coba kita dengar.
Ini kita lihat Kapolres Jakarta Pusat.
Kombes Juyono tampaknya bersalaman dengan beberapa mahasiswa.
Dari kemudian gerak tubuh atau gesturnya.
Kita bisa melihat tampaknya memang.
Mahasiswa sudah mulai menaati himbauan kepolisian begitu.
Namun pastinya kita akan.
Kalau kita bisa melihat.
Beberapa sudah mulai bergerak.
Ada yang berpelukan.
Ini indikasinya adalah.
Tampaknya sudah para mahasiswa akan bersedia untuk mengundurkan diri.
Kita akan coba dekat ya.
Ini mundur. Nah, Mbak.
oke sudah mending uyil
Apa? Dari UNJ, Pak. UNJ. Oke, ini ada satu buah mobil.
Untuk berorasi sudah.
Dinyalakan.
Juga akan mundur ini.
Tapi kita masih.
Menunggu seperti apa.
Pergerakan.
Namun praktis memang suasana masih cukup ramai di belakang sana.
Kita masih melihat ratusan mahasiswa juga masih duduk.
Kami masih belum mengetahui secara pasti.
Oke, di sisi lain saya melihat justru beberapa mahasiswa justru berdiri tepat di depan mobil yang kemudian dijadikan orasi.
Kita dengarkan bersama-sama, Indra, apa himbauan dari salah satu mahasiswa perwakilan.
Pers. Kita akan melakukan konferensi pers untuk teman-teman media.
Silakan untuk meliput.
Dari kawan-kawan media silakan untuk meliput.
Nanti posisinya di sebelah sini. Nanti.
Dari koordinator pusat.
Ada juga dari koordinator wilayah.
Dan juga ada dari koordinator lapangan Aceh.
Sekali lagi untuk kawan-kawan yang di belakang.
Kawan-kawan yang di belakang.
Mari kita.
Kawan-kawan. Kita
Akan melaksanakan.
Pers untuk menyatakan.
tetapi akan memperkiatkan
Bahwasanya.

Dia dan kita hari ini bukan.

Mempersiapkan.
tiga orang tersebut
oke kawan kawan yang di belakang
90 hari.
Kawan-kawan semuanya yang di belakang, kawan-kawan semuanya yang di belakang, hijau top staff, hijau top staff. Oke, barisan.
Hijau pecah, dari biru langit, dari hijau, silakan kawan mendekat. Dari kawan yang kuning yang di belakang.
Baik kang tenggeh. Ya.
Sayang sekali terputus laporan dari Miladia Rahmat.
Tapi nanti kita akan coba update kembali.
Unjuk rasa di depan Istana Merdeka.
Yang memang sampai pada malam hari ini belum juga mereka para demonstran membubarkan diri.